Sekalian saya balikin jaket ini, saya titipin ke penjaga kantin.
Aku lupa bilang sama kamu tadi kalau misalkan aku pasti ke toilet aku ketemu sama Vera.
Ya udah, tadi aku sempet ngeliat kalau dia tuh lagi kayak baca chat gitu deh.
Terus tadi aku ngasih.
Oke, kalau gitu sekarang kita mulai pelajaran hari ini ya.
Mari dibuka buku kalian, buku manajemen bisnis di halaman 33 tentang analisis bisnis.
Analisis itu punya tiga jenis.
Siapa yang tahu?
Ya, kamu yang pakai hoodie.
Ya ampun Mas Al, ini ngapain sih pakai nyamar segala?
Saya boleh pinjam sweater?
Apaan sih orang lagi dipakai, kok malah dipinjem? Aneh loh.
Ini saya kasih, sweaternya saya pinjam.
Boleh nih. Makasih, Om.
Nanti saya balikin ke penjaga kantin ya.
Gimana negara mau maju, anak mudanya disogok.

Ada tiga jenis analis.
Yang pertama, deskriptif.
Analis deskriptif itu berupa angka penjualan.
Atau kondisi keuangan perusahaan.
Atau bisa dengan metrik sosial media seperti jumlah fanbase, like, keterlibatan audiens.
Analis prediktif merupakan cara yang dilakukan perusahaan untuk memprediksi hal-hal di masa depan sesuai dengan tren.
Dan perspektif itu menggunakan data dua analis sebelumnya, deskriptif dan prediktif.
Untuk memperkirakan apa yang akan terjadi di masa depan serta memberikan solusi di situasi yang sama.
Wah, jago banget. Padahal anak baru loh.
Betul sekali. Terima kasih.
Tapi lain kali tolong jangan main handphonenya di kelas saya.
Pak, kita harus tanya langsung ke kliniknya, Pak.
Bila perlu kita berangkat aja ya, Pak.
Untuk memastikan, Pak.
Iya, no, no, no. Tenang dulu, no.
Mungkin lebih baik kamu coba minta tolong Pak Irfan dulu.
Mungkin dia bisa bantu kamu.
Kapan kita meeting dengan Pak Irfan berikutnya?
Coba tanya ke Pak Irfan.
Minta bantuannya, mudah-mudahan bisa dibantu.
Mudah-mudahan Pak Irfan bisa bantu ya.
Papa balik dulu ya.
Makasih Pak, hati-hati ya.
Kat, Om balik dulu.
Kuliah hari ini sudah selesai.
Tugas kalian yaitu tinggal membuat makalah berkelompok tentang analisis bisnis usaha bidang jasa.
Kalian tinggal tentukan sendiri aja.
Pokoknya di pertemuan berikutnya saya mau tugas kalian dikumpulkan.
Kenapa sih gue dipukul?
Kamu ngapain sih di kelas aku?
Pengen ngeliat kamu ngajar aja.
Ya, aku mikir siapa kan?
Udah tahu dateng pakai hoodie, main handphone.
Aku udah muara tuh.
Ya saya kan main handphone pengen ngerekam kamu.
Kamu ngajar tuh kayak gimana.
Kamu beneran ngerekam?
Lihat aja sendiri.
Kamu ngapain sih? Udah ah, malu.
Lagi gendut juga.
Aku pikir tadi kau pergi.
Kalau saya kangen sama kamu di kantor bisa ngeliatin video kamu lagi ngajar.
Aku malu tau.
Kita makan yuk.
Sekalian saya balikin jaket ini, saya titipin ke penjaga kantin.
Oh iya, oh iya Mas.
Aku lupa bilang sama kamu tadi kalau misalkan aku pasti ke toilet aku ketemu sama Vera.
Ya udah, tadi aku sempet ngeliat kalau dia tuh lagi kayak baca chat gitu deh.
Terus tadi aku nggak sengaja ngeliat chatnya, tulisannya kayak sayang tolong aku.
Aku rasa kayak itu dari Dennis deh.
Benar dugaan saya kan? Si Vera itu pasti sembunyi sesuatu dari kita.
Ya, semoga aja Rafael bisa cari informasi lebih ke Vera.
Aku juga maunya masalahnya juga cepat selesai kan.
Pertama di Indonesia, Merry Skin Protection.
Popok dengan ekstrak natural daun teh lebih higienis, kulit bayi sehat terlindungi.